Musik bisa mengobati luka. Itulah ungkapan yang kini menjadi misi dari sejumlah musisi bagi para korban invasi Rusia ke Ukraina.
Ya, seperti yang dilakukan pemain biola hingga pianis yang menggunakan musik sebagai terapi. Berikut informasinya.
Alunan biola yang merdu mengubah sebuah ruang bawah tanah yang gelap seolah menjadi ruang orkestra.
Dengan lihai, Vera Litovsenko membawakan alunan biola di bawah gedung tempat tinggalnya, menghibur 12 penghuni yang berlindung bersama.
Musisi terkemuka yang tak jarang.
Mengadakan konser ini memutuskan untuk bergabung dengan penghuni satu atapnya di Kharkiv, Ukraina.
Lelah diterjang perang selama berminggu-minggu, Vera berusaha membuat mereka berpikir sejenak tentang sesuatu yang indah, bukan tentang ancaman yang mencekam.
Beberapa klip penampilannya ini kemudian menjadi viral dan menarik simpati para warganet di belahan dunia.
Jari jemari Davide Martello yang menari di atas tuts piano membawa sedikit rasa sukacita di atas kepedihan pengungsi Ukraina yang melarikan diri dari kampung halamannya akibat invasi Rusia.
Pianis asal Italia ini memberikan kejutan manis dan menghibur sesaat setelah mereka tiba di Medyka, wilayah perbatasan antara Ukraina dan Polandia.
Martelo berharap musiknya bisa menjadi terapi.
Bagi pengungsi perang ini.
Sekelompok pemain musik tampil di alun-alun pusat Kiev, Ukraina, untuk pertunjukan konser klasik yang singkat.
Adalah 20 anggota Kiev Classic Symphony Orchestra yang tetap berada di ibu kota untuk menghangatkan hari Rabu yang sangat dingin.
Konser ini sebagai bentuk dukungan bagi perjuangan negara mereka melawan invasi Rusia.
Salah seorang musisi mengungkap, penampilan ini ingin menunjukkan bahwa Ukraina tidak akan menyerah dari peperangan yang masih melanda.
Hingga saat ini, sejumlah wilayah Ukraina masih tak henti dihujani serangan Rusia.
Sebuah rumah sakit anak di kota Mariupol di bagian selatan Ukraina bahkan dilaporkan hancur akibat serangan bom dari pasukan Rusia pada Rabu.
Hal ini menambah parah kondisi Mariupol yang disebut-sebut sebagai kota yang kondisinya paling parah di Ukraina dalam kepungan pasukan Rusia.